Jarang menjadi pusat perhatian, unsur penanganan prasarana dan sarana umum atau PPSU kerap kali menjadi andalan.
untuk mendaftar menjadi ppsu selha harus menjalani serangkaian tes fisik seperti lari masuk ke kali hingga memanjat
Timur, Jakarta Utara sejak awal tahun 2017 silam. Saat mendaftar menjadi PPSU, Selha harus menjalani serangkaian tes fisik seperti lari, masuk ke kali, hingga memanjat. Dan ternyata hasilnya memuaskan, bisa ngebantu orang tua saya, ya udah saya jalanin sampai saat ini.
Bekerja di ruang terbuka, Selha kerap kali mendapat godaan terutama dari kaum Adam.
Ia juga memiliki 2.000 lebih follower di akun Instagramnya, meski tak sedikit netizen yang mencibirnya karena dianggap mencari sensasi.
Skenario tapi belum pernah serame ini gitu. Jadi baru kali ini, makanya saya bilang, kadang saya sering bales, ini kenyataan gitu saya bilang. Saya nggak buat sensasi.
Dengan gajinya yang setara UMP DKI, Selha berupaya menafkahi ibunya yang sudah menjanda dan dua adiknya yang masih duduk di bangku SD dan SMA.
Fakih Haitami, Jakarta.